Peneliti senior Pusat Penelitian Politik dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, Siti Zuhro, meminta Partai Islam untuk berhati-hati.
Dalam memilih calon yang akan diusung di Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Pasalnya, calon yang diusung dapat mempengaruhi elektabilitas partai tersebut.
Hingga kini sejumlah partai Islam seperti Partai Amanat Nasional, Partai Keadilan Sejahtera, dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Belum menentukan sikap dalam Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Siti Zuhro pun meminta partai politik Islam ini untuk memilih calon yang sesuai dengan nilai-nilai partai.
Meski memiliki elektabilitas yang cukup tinggi, Siti Zuhro menyarankan agar Partai Islam mempertimbangkan.
Jika akan mengusung sosok Ahok di Pilkada DKI.
Partai-partai Islam dia punya semacam pertaruhan karena dia sudah apa ya istilahnya.
Benchmarking dirinya dengan Islam.
Mau tidak mau ya dia tidak very.
Khusus seperti itu.
Ada ayat yang menyampaikan bahwa tidak boleh yang non-muslim memimpin muslim.
Nah, itu masih dipegang, tidak semuanya oke.